Baru mau galau.
Kalau udah galau gue gak nafsu makan.
Kalau gue gak nafsu makan ntar gue kurus.
Men, itu kan si Boy.
Dia lagi dikejar sama Alex sama Rio tuh.
Dipukul anak itu.
Padahal sepenglihatan saya tadi, Bang.
Pukulan Boy gak seberapa buat ukuran abang.
Sepertinya itu anak punya pegangan.
Seperti ilmu goib.
Gue juga gak habis pikir.
Pukulan dia kerasa amat keras banget ke gue.
Oh, gitu ya, Bang.
Pantesan si Boy itu menang kejuaraan.
Tarung bebas yang ditayangin di RCTI.
Nah, bener kan?
Lu jangan sampai bilang sama Bu Adriana dan Pak B kalau gue KO sama si Boy.
Nanti bisa dipecat gue.
Tapi besok-besok gue mau buktiin.
Itu juga kalau aja nggak ada ulat bulu.
Gue pasti udah bisa.
kalo ga ada ulat bulu
Kamu ke mana aja?
Dari tadi telepon kok nggak diangkat?
HP saya tadi baterainya lowbat.
Tadi ngikutin dan jagain Non Reva.
Naik angkot sama temen cowoknya.
Betul, Tuan, sama si Boy.
Sekarang kamu suruh Bagas ketemu saya di lounge.
Di tempat saya biasa ketemu dengan klien.
Kamu tahu kan?
Saya tahu tempatnya.
Saya sangat kecewa sama kamu.
Kenapa kamu tidak memberi kabar kepada saya?
Kalau Reva sudah pergi dengan Boy.
Dan kenapa juga?
Kamu saya telfon telfonin.
HP saya di silent.
Sekarang bagaimana keadaan Boy?
Kenapa dia pulang naik taksi?
Tadi saya hajar Boy.
Jadi saya berhenti untuk ajar dia.
Selalu teriak-teriak minta tolong.
Saya tidak mau disangka orang jahat.
Makanya saya membiarkan mereka untuk pergi, Bu.
Kamu ngajar Boy.
Pakai otak dong.
Kalau ngajar Boy jangan di depan orang.
Tadi kamu bilang banyak orang.
Makanya kamu berhenti kan?
Kamu tuh gimana sih?
Kalau di situ ada polisi.
Nanti kamu ketangkep.
Dipikirnya polisi kita ngebayar kamu buat mukul orang.
Kamu jangan kayak preman dong.
Masa mukul orang.
Ya bener gak, Mas?
Lain kali kamu pakai otak.
Jangan hanya mengandalkan otot kamu.
Apa yang kamu pikirkan?
Aja sama Reva di rumah, Mas.
Aku khawatir takutnya dia bawa teman temannya ke rumah, Mas.
Jadi kayaknya aku pulang duluan aja gak apa-apa ya, Mas?
Iya, tapi Mas belum ketemu dengan klien Mas.
Setidaknya kalau aku di rumah aku lebih nyaman.
Aku takutnya bukan teman-teman ceweknya sih.
Lebih tepatnya Boy yang datang ke rumah kan lebih bahaya.
Anak perempuan kita loh.
Masa disamperin ke rumah sama cowok?
Takutnya ada apa-apa malah di rumah berduaan.
Cuma sama Surti doang.
ya udah kan
Ya udah kalau gitu kamu pakai mobil Mas aja biar ntar Mas pakai taksi.
Ya udah aku duluan ya, Mas.
Sayang, kuncinya belum kayaknya.
Tapi level kita tuh jauh banget.
Gue masih di bawah dia.
Dan gue gak masalah kok harus kehilangan motor gue.
Masih ingat nggak?
Waktu itu gue latihannya cuma semalam doang.
Dan buktinya gue bisa menang kan?
Itu berarti lu tuh jangan patah semangat dulu.
Lo harus terus semangat dong.
Dan ini tuh bukan cuma masalah motor lu doang.
Tapi soal harga diri lo.
Lu tuh bukan cuma menang motor.
Tapi lu masih bisa mempertahankan harga diri lu.
Itu yang lebih penting.
Lihat nanti aja ya.
Yaudah, nanti kita omongin lagi ya soal masalah ini.
Kalau gitu gue kayaknya harus cabut nih.
Ntar gue minta antar dia aja.
Kalau gitu gue balik duluan ya.
Udah ngancurin Bang Jarod sama anak buahnya.
Sekarang ini gue udah mulai privat latihan fight sama Bang Kobar.
Nanti kalian juga bisa ikutan latihan bareng gue.
Tapi itu kita harus buru-buru bikin geng baru kita ini, Lex.
Buat ngancurin warrior, serigala, dan anak menteng.
Semuanya sekalian kita hancurin.
Bar.
Percuma juga kalau kita bikin geng baru.
Dan cuma hanya tahan sebentar.
Seperti yang gue bilang.
Perkuat dulu diri kita sendiri.
Baru kita hajar semuanya.
Tadi kan bukannya si Boy.
Ini kayaknya beneran Boy deh.
Gimana, Lex? Serah lu sekarang.
Kita kejar dia.
Gue punya gosip terbaru.
Dado lagi naksir tahu sama si.
Otang itu kan rahasia secret.
Maaf, Bu, keceplosan.
Badannya gendut tapi demennya sama cewek imut.
Gue dukung, gue dukung.
Megan suka nggak sama badan lontong kayak lu?
Yan, lu jangan kayak gitu, Yan.
Eh, Dok, gak apa-apa, Dok.
Gue dukung lo sama Megan, oke?
Kal, gue berani taruhan.
Kalau Megan itu gak bakalan mau sama dia.
Lu mau taruhan sama gua?
Jadi yang kalah cium tangan 10 kali, oke?
Wih, siapa takut? Deal.
Eh, Ian, lu nggak boleh gitu dong.
Sebagai teman itu sebagai sahabat ya.
Lu tuh harus support Dado buat dapetin si Megan.
Biar dia gak jomblo lagi.
Emang lu doang yang punya pacar.
Eh, Dado, lu juga harus semangat.
Spirit. Biar lu jadian sama si Megan.
Kalau perlu gue bersedia jadi mak comblang lo.
Apa sih lo?
Lagian si Dado sama si Megan itu kan sama-sama imut.
Kayaknya kalau misalnya mereka berdua disatuin cocok deh.
Bisa lah. Bisa lah.
Kalau emang lu suka sama Megan, lu gas aja terus.
Eh, tapi kalau Megan nolak gue gimana?
Baru mau galau.
Kalau udah galau gue gak nafsu makan.
Kalau gue gak nafsu makan ntar gue kurus.
Men, itu kan si Boy.
Dia lagi dikejar sama Alex sama Rio tuh.